Identifikasi tim Disaster Victim Identification DVI Mabes Polri berfokus pada sampel DNA yang belum teridentifikasi.
Dalam keterangan pada awak media Selasa siang, Kepala Operasi DVI Kombes Lisda Cancer mengatakan hingga kini pihaknya berhasil mengidentifikasi 104 jenazah yang terdiri dari 75 berjenis kelamin laki-laki dan 29 perempuan.
Empat jenazah ini teridentifikasi setelah terdapat 3 jenazah yang berhasil mendapatkan kecocokan data postmortem dan antemortem melalui hasil sidang rekonsiliasi yang diperoleh pada pukul 13.21 waktu Indonesia Barat di Rumah Sakit Polri Said Sukamto.
Tiga jenazah ini atas nama Puspita Eka Putri, perempuan usia 24 tahun, kemudian Ahmad Sukron Hadi, laki-laki usia 30 tahun, dan Muhammad Lutfi Nuramdani, laki-laki usia 24 tahun.
tiga jenazah ini atas nama puspita eka putri perempuan usia dua puluh empat tahun kemudian ahmad sukron hadi laki laki usia tiga puluh tahun kemudian ahmad sukron hadi laki laki usia tiga puluh tahun
Kalau untuk berapa persen yang dikerjakan ini semua sedang, jadi artinya sekarang ini semua sudah dalam proses ya, proses pengerjaan. Jadi ada.
Ada dua kegiatan yang sedang kita kerjakan pada saat ini, yaitu menyelesaikan proses di laboratorium untuk sampel yang tersisa.
Kemudian kedua, sampel yang sudah diperiksa itu kan jadi profil DNA. Nah, ini yang sedang dicocokkan.
Iya, sudah ada koresponden CNN Indonesia Miladia Rahma di Rumah Sakit Polri.
Jakarta. Mila, setelah kemudian tadi diumumkan ada 3 jenazah lagi yang berhasil diidentifikasi, bagaimana situasi terkini di sana?
Ya, selamat sore Eva. Seperti biasanya setelah selesai diumumkan oleh tim DVI Mabes Polri terkait berapa kemudian yang berhasil diidentifikasi.
Untuk penumpang Lion Air PK-LQP ini tadi langsung dilakukan serah terima dari Rumah Sakit Polri Kramat Jati kepada keluarga korban.
Tiga penumpang yang hari ini teridentifikasi tadi sudah disampaikan atas nama Puspita Eka Putri, perempuan berusia 24 tahun.
Yang kedua adalah Ahmad Sukron Hadi, lelaki berusia 30 tahun. Dan yang terakhir adalah Muhammad Lutfi Nuramdani, lelaki berusia 42 tahun.
Ketiga-tiganya berhasil teridentifikasi melalui pencocokan sampel DNA.
Akhirnya kalau kemudian kita melihat dari 3 penumpang yang hari ini berhasil diidentifikasi, ini artinya memasuki hari ke-22 hari ini, Eva.
Sudah ada total sekitar
Empat penumpang yang berhasil diidentifikasi.
Dengan rincian 75 penumpang laki-laki dan 29 penumpang perempuan.
Nah, bicara bagaimana suasananya, saya pikir tidak ada perbedaan yang cukup signifikan, Eva, dibandingkan hari-hari kemarin.
Artinya meskipun ini sudah memasuki hari-hari terakhir begitu ya proses identifikasi.
Kalaupun memang kemudian proses identifikasi ini akan dihentikan pada tanggal 23 November nanti.
Keluarga korban yang memang belum teridentifikasi masih terlihat beberapa yang kemudian ada di sini.
Namun tidak sebanyak di pekan.
Pekan pertama proses identifikasi ini berlangsung.
Nah, bicara soal apa yang kemudian akan dilaksanakan oleh tim DVI Mabes Polri,
Tadi juga sudah sampaikan dalam konferensi pers yang menyatakan bahwa.
Sebenarnya di awal ada estimasi atau ada prediksi bahwa proses identifikasi ini akan selesai pada hari Jumat 23 November.
Mengingat sampai dengan hari ini masih ada sekitar 24 sampel DNA yang tersisa, Eva.
Jadi masih menunggu kira-kira beberapa hari lagi.
Sampai kemudian nanti tanggal 23 masih harus dievaluasi lagi.
Apakah betul bahwa tanggal 23 ini proses identifikasi ini akan diperpanjang atau tidak?
Mengingat kalau kita melihat pada proses kemudian pencocokan data antemortem dan juga postmortem ini tidak sebentar.
Dan kita tahu beberapa kali sudah disampaikan juga oleh tim DVI Mabes Polri bahwa
Ada beberapa kali pengambilan sampel DNA baru karena profil yang sudah diambil pada sampel yang sama ini profilnya tidak bagus.
jadi ini yang kemudian membuatnya lebih terlihat
Membuat prosesnya memang memakan waktu yang lebih panjang.
Nah, kita masih akan terus menunggu sebenarnya Eva, apakah betul seperti yang disampaikan di awal bahwa pada hari Jumat tanggal 23 November nanti
Akan dihentikan atau memang ada temuan-temuan baru atau ada indikasi-indikasi baru bahwa perpanjangan identifikasi ini akan dilakukan?
Nah, bicara soal perpanjangan identifikasi ini, tadi tim yang kemudian standby di sini sejak pagi sempat bertemu dengan salah satu keluarga korban atas nama Damsyah.
yang merupakan keluarga yang diperlukan untuk mencari identifikasi
Tiga korban yang belum teridentifikasi atas nama Diah Damayanti.
Keluarga korban kemudian sebenarnya masih berharap dalam rentang waktu yang tersisa ini tim DVI Mabes Polri memaksimalkan sampel DNA yang kemudian tersisa.
Supaya kemudian harapannya adalah seluruh penumpang yang kemudian maupun awak kabin yang terdaftar dalam penerbangan pesawat Lion Air JT610 ini kemudian bisa semua teridentifikasi.
Tapi melihat kemudian kendala yang juga dihadapi di lapangan bahwa body part yang kemudian
Ditemukan memang kondisinya juga tidak lagi baik begitu ya, tidak lagi banyak yang kemudian tidak representatif untuk kemudian diambil samplingnya.
Bahkan juga prosesnya juga lebih lama. Ini kemudian disampaikan juga dalam konferensi pers beberapa hari terakhir bahwa ada kemungkinan, tetap ada kemungkinan bahwa tidak ada korban yang kemudian bisa teridentifikasi.
Namun di sisi lain kita tentu meski harus menunggu, meski kita masih harus menunggu, tapi kita harapannya tetap optimis bahwa.
Setidaknya dalam beberapa hari tersisa ini semua penumpang yang kemudian terdaftar dalam manifest baik awak kabin ini semua bisa teridentifikasi.
Di sisi lain, Eva, ini juga yang disampaikan oleh pihak keluarga dan kemarin juga Dirjen Dukcapil juga telah menyampaikan dan telah mengadakan rapat dengan tim DVI Mabes Polri.
Menyatakan bahwa Direktorat Jenderal Kependudukan dan Catatan Sipil ini akan memberikan pelayanan kepada keluarga korban untuk mempermudah pengurusan akte kematian.
Nah, ada beberapa hal yang kemudian mesti diperhatikan oleh keluarga.
Penumpang pesawat Lion Air PK-LQP ini, kita melihat ada dua kategori di sini.
Ada penumpang yang sudah teridentifikasi dan juga ada penumpang yang belum teridentifikasi.
Nah, bagi penumpang yang sudah teridentifikasi, maka dari pihak rumah sakit nanti akan membantu untuk mengeluarkan surat keterangan kematian.
Yang biasanya diserahkan pada saat serah terima jenazah setelah kemudian dilaksanakan konferensi pers.
Ini kemudian bisa dibawa langsung ke dinas Dukcapil di tempat domisili penumpang yang kemudian tinggal.
Segera diurus akte kematiannya.
Nah, bagaimana kemudian dengan para penumpang yang belum teridentifikasi?
Ada perlakuan khusus, Eva.
Jadi di sini nanti tetap akan dibutuhkan selain kemudian surat keterangan kematian yang akan dikeluarkan oleh Rumah Sakit Polri Kramat Jati.
Pihak maskapai dalam hal ini Lion Air harus juga mengeluarkan surat keterangan.
Yang menyatakan bahwa korban yang belum teridentifikasi ini memang masuk dalam daftar manifest.
Baik kemudian ada catatan manifest atau mungkin dalam rekaman CCTV ini bisa membantu sekali.
Untuk proses penerbitan dari akte.
Kematian oleh Dinas Catatan Sipil dan Kependudukan ini bisa lekas keluar.
Nah, prosesnya kalau kita melihat memang kemudian ini dijanjikan juga sebenarnya oleh Dirjen Dukcapil.
Bahwa prosesnya tidak akan membutuhkan waktu yang lama, paling lama satu hari lah.
Ini kemudian akte kematian ini bisa dikeluarkan asal syarat-syarat yang sudah ditentukan ini.
Segera bisa diurus dan memang sudah tersedia.
Baiklah, Miladia Rahma melaporkan langsung dari Rumah Sakit Polri Kramat.